Bolehkah saya melihat wajah Ibu Widya?
Karena beliau adalah teman saya.
Nangis. Udah Mama ikhlasin neneknya. Enggak ada yang boleh misahin Mama dari nenek. Enggak. Astagfirullahaladzim. Tanti, Tanti. Ya, Ma. Lihat nih, Mama dapat oleh-oleh jam tangan merek terkenal dari teman Mama.
Loh, ya jangan dong, Ma. Ini kan buat Mama.
Mama pakai aja, pasti cantik deh.
Mama masih suka pakai ini kok.
Ini kan hadiah dari kamu.
Jadi Mama belum mau tuker-tuker jam tangan yang lain.
Selamat jalan, Ma.
Mama istirahat yang tenang.
Tanti sayang, Tanti akan ingat selalu Mama.
Mama paling gak suka ngeliat kita cengeng kan?
Dan kalau keadaan Mama nggak memungkinkan, ya udah kita nggak usah lihat jenazahnya.
Mama juga paling gak suka.
Kita ikhlasin biar Mama tenang.
Kalau kamu gak keberatan, Tanti, dan kalian semua juga gak keberatan.
Besok jenazahnya Mama langsung kita makamkan ya.
Kamu gimana? Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Aman? Iya. Dewi hamil. Hamil, Ma. Nek, maafin aku, Nek. Aku memang banyak salah sama nenek.
Aku sering berselisih paham sama nenek.
Tapi demi Allah, Nek, aku nggak pernah benci sama nenek.
Ngapain kamu di sini?
Bukannya jagain warung jamu kamu yang gak penting itu.
Apa yang bisa dibanggakan dari kamu?
Semua yang kamu lakukan, nenek anggap sampah.
Aja nenek masih bisa hidup lebih lama.
Supaya aku bisa kasih lihat kalau.
Kalau semua usahaku yang mati-matian ini adalah untuk nenek.
Saya turut berduka cita ya.
Makasih banyak ya, Bu.
Bolehkah saya melihat wajah Ibu Widya?
Karena beliau adalah teman saya.
Karena kondisi ibu saya tidak begitu baik.
Jadi kalau ibu mau berpamitan untuk terakhir kalinya.
Dalam kondisi tertutup aja, Bu. Maaf. Dewi. Dari tadi aku nyariin kamu. Kamunya di sini. Iya, aku lagi.
Ya udah nggak apa-apa.
Tapi selalu aku bilang sama kamu.
Jaga kandungan kamu.
Harus dipelihara ya.
Kamu lihat nggak?
Ada sesuatu yang aneh sama Tante Indi.
Sesuatu yang aneh.
Iya, aku nggak ngerti aja.
Kenapa Tante Indi nggak ngizinin siapa-siapa?
Kan udah dimandiin.
Jadi harusnya nggak apa-apa kan?
Di belakang tante.
Kita nggak ada maksud.
Jadi kalau begitu yang barusan Tante dengar apa?
Nenek bahkan belum masuk liang lahat.
Tapi kalian sudah berprasangka buruk sama tante.
Untuk melihat jenazah nenek.
Karena tante kenal sama nenek.
Jauh lebih lama daripada kalian.
Yang sangat sempurna.
Di depan teman-temannya.
Dan di depan orang banyak.
Bagaimana perasaan nenek?
Kalau sampai harus dilihat oleh orang banyak.
Dalam kondisi yang buruk.
Kondisi yang seperti sekarang.
Padahal selama ini.
Semua apa yang Tante lakukan.
Hanya buat nenek.
Tapi apakah Tante dapat penghargaan?
Enggak. Tante.
Pernah dapat penghargaan apa-apa dari siapa pun.
Bahkan dari nenek sekalipun.
Tapi Tante tahu diri.
Tante tahu tante bukan siapa-siapa.
Dan tante tahu.
Tante selalu bikin nenek kecewa.
Di saat-saat terakhir seperti ini.
Tante hanya ingin membuat nenek senang.
Orang-orang selalu mengingat nenek sebagai wanita yang bijaksana.
Sebagai wanita yang sempurna.
Wanita yang hebat.
Dan tidak tercela dalam penampilannya.
Apakah Tante salah?
Dewi yang salah.
Nggak seharusnya Dewi ngomong kayak gitu tadi.
Nggak perlu minta maaf, Wi.
Kamu ngerasa seperti ini karena
Kamu sayang sama nenek kan?
Kita melakukan semua ini hanya untuk nenek.
Sampai jumpa.